Terus kenapa lu tolak?
Karena saya nggak suka sama dia, Kak.
Kak, sakit, Kak.
Si Joko itu temen gue.
Gue suka sama dia.
Dan lo pun juga harus suka sama dia.
Ini belum apa-apa.
Lo bakal ngerasain yang lebih menyakitkan dari ini. Ya Allah, Engkau telah
Aku dengannya. Gadis yang sangat cantik dan baik hati, ya Allah. Berilah petunjukmu agar
Akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin. Sini. Kemarin si Joko nemuin lu di luar sekolah. Iya kan? Terus dia ngajakin lu pulang.
Iya apa enggak? Terus kenapa lu tolak?
Karena saya nggak suka sama dia, Kak.
Kak, sakit, Kak.
Si Joko itu temen gue.
Gue suka sama dia.
Dan lo pun juga harus suka sama dia.
Ini belum apa-apa.
Kalau lo nggak bisa rubah sikap lo,
Lo bakal ngerasain yang lebih menyakitkan dari ini.
Nah, gitu dong.
Tatapannya kok aneh.
Kayak belum pernah ketemu sebelumnya.
Apa aku bisa ketemu dia lagi?
Kapan kamu masuk?
Tatapan mata kamu aneh.
Aku baik-baik aja kok.
Kiriman Jimmy dan Denny.
Kamu simpan di tempat biasa.
Permisi, Pak.
Kamu hebat dan sangat berkuasa.
Jadi nggak heran nggak ada satu orang pun yang bisa menandingi kamu.
Udah pulang dari Jerman, Om?
Kamu masih ingat?
Om pernah cerita sama
Kamu.
Tentang metode pengobatan baru.
Om sudah bawakan obat-obatan itu langsung dari Jerman.
Kamu segera kemari.
Om kasih tau alamatnya aja ya.
Besok Nadia berangkat keluar kota ya.
Iya, Nadia mau ketemu.
Jangan bilang kalau ini soal obat-obatan itu.
Emangnya kenapa sih, Kek?
Insya Allah dengan kakek minum obat-obatan itu.
Kakek bisa jalan lagi.
Kakek harus yakin ya.
Memangnya kalau kakek bisa jalan lagi,
Kakek ini bisa apa?
Kakek kok ngomongnya kayak gitu sih?
Kakek ini sudah tua.
Nggak ada bedanya.
Lebih baik kamu memikirkan untuk menemukan laki-laki pendamping.
Pendamping hidup kamu saja.
Hanya itu yang kakek tunggu dalam sisa hidup kakek ini.
Pokoknya Nadia nggak mau dengar kakek ngomong gitu lagi.
Insya Allah dengan kakek minum obat itu.
Kakek pasti bisa jalan lagi.
Nya.
Mau berangkat sekarang?
Iya, kan perjalanannya lumayan jauh.
Krisna di sini biar jagain kakek.
Nadia perginya sama Nia.
Mungkin sekitar 1 sampai 2 hari.
Bagaimana kalau sampai orang-orang jahat itu tahu?
Ya nggak mungkin lah, Kek.
Toh yang tahu Nadia pergi itu kan cuma kakek.
Iya, kakek.
jaga diri kakek
Jangan lupa minum obat ya.
Jaga diri kakek.
Ini waktu yang tepat.
Untuk bisa menggoda dia.
Kamu lihat Pak Imam?
Pak Imam lagi ada di ruang fitness.
Nggak usah, biar saya nemuin sendiri.
Ngapain dia berduaan seperti itu dengan anakku?
Aku kan udah bilang, kamu jangan kemari.
Ayolah, siapa sih yang mau kemari?
Itu pasti mama.
Maaf ya, aku gak bermaksud bikin ibu jadi tahu.
Ya udah, sekarang kamu keluar.
Biar aku yang jelasin sama Mama.
Memang itu yang aku mau.
Paling enggak sekarang ibunya tahu kalau aku punya hubungan sama dia.
Bilang sama Imam ya untuk tidak mengganggu saya.
Pak, Ibu bilang Ibu tidak mau diganggu.
Ibu sedang marah.
pak pengapas dia seperti ini
Yaudah.
ini suai ngul vocalnya
bagi ibu ih
bisa bisa percaya bu
kok dikuruin sama dedim sen snyxxi
terima kasih pak

Hari ini kan saya libur, jadi saya ingin menghabiskan waktu libur saya di sini.
Nah, Aditya, Ibu sebetulnya juga mau menyampaikan maaf.
Karena kejadian kemarin, anak saya Ardi kadang-kadang memang suka keterlaluan.
Gak apa-apa. Sepertinya saya datang tidak pada saat yang tepat ya.
Saskianya sudah mau pergi.
Jadi saya mengganggu.
Saya boleh nganter, Bu?
Sini saya bantu.
Ya udah kalau gitu kami pergi dulu, Bu.
2 jam lagi kita sampai nih ya.
Tapi sebelumnya kita makan dulu ya.
Berani-beraninya dia bawa cewek gue.